Biar aku pegangin, Tante. Gak apa-apa, gak apa-apa. Nanti biar aja Tante aja, Mbak.
Kamar. Mendingan Kiki ke dapur daripada ngadepin ini berdua. Nah gitu Mbak, masak yang enak.
Jangan kayak kemarin, masa Uya sama Boim makan mie instan doang.
Mas.
Kiki. Ih, emoh.

Itu yang di belakang sawah, kebo.
bisa tapi kita harus berhenti
Ganggu pikiran saya. Ya Allah.
Harusnya weekend ini jadi hari yang berbahagia buat kita semua.
bisa tapi kita harus berhenti
Merayakan kembalinya Al.
Yang sudah seharusnya menjadi kebahagiaan kami sekeluarga.
Tapi malah berubah jadi sebuah malapetaka.
Andin jatuh di tangga.
Dan kita masih nggak tahu siapa korban itu.
This is really scared me.
Ini benar-benar menakutkan.
Buat saya. Dan saya.
Lihat Al. No, no, no, no. No, it's not happening.
Happening? Don't know. Oh.
dan saya melihat allah
dan saya melihat allah
tidak tidak tidak
tidak ada yang akan memberikan rencana
saya bisa menghafalnya
saya tidak perlu diajak
Ini adik udah.
Kakak Rena juga udah mandi, udah harum.
No, no, no.
No, no.
Karena udah mandi semuanya.
Ade Askara sama kakak Rena ya.
Nih papa kasih tahu.
Rena kan sekarang udah besar.
Nggak boleh kayak tadi ya.
Ngerengek-ngerengek gitu ya.
Papa itu kan harus bantu mama.
Harus ngurus mama.
Mama butuh papa.
Rena sekarang sebagai anak yang paling besar.
Harus bantuin papa juga ya.
Papa minta tolong boleh ya?
Reina tolong jagain adik adiknya ya.
Kok adiknya banyak?
Kan adik aku cuma.
apa adiknya banyak
Doang.
Nanti aku mau punya adik lagi ya, Pa?
Mungkin nanti ya.
Adiknya perempuan ya.
Pa, biar aku bisa.
Ajak main boneka.
Ya, nanti coba Papa diskusi sama mama dulu.
Pokoknya sekarang intinya.
Karena Rena anak yang paling besar.
Udah ada adik.
Pokoknya bantu papa ya.
Bantu papa ngurusin adik Askara.
Jagain Ade Askara ya.
Jagain adiknya ya.
Emang Papa dulu juga gitu?
Papa juga punya ya adik.
Papa juga jagain adik dulu.
emang udah staan paki mereka
aku tanggal kayak ini
itufully punya pesangka rame
Seperti itu. Oh iya, Pak, Papa masih sakit.

Tugas anak pertama itu jaga papa pas mama gak ada.
Gak usah sayang.
Rena itu anak pertama, tugasnya buat jagain adik aja.
Ya, kalau papa.
Meskipun papa masih sakit.
Ya memang tugas papa kan untuk melindungi keluarga.
Melindungi mama, melindungi Rena, melindungi Askara, Oma.
Semua yang ada di sini.
Semuanya tanggung jawab papa.
Sakit nggak sakit, memang itu tanggung jawab papa.
Ya, jadi nggak usah dibantuin.
Rena bantuin papa untuk jaga adik aja sama jadi anak yang pintar.
Jadi anak yang nurut sama orang tua ya.
Udah, kalau udah mau selesai mainnya langsung tidur ya.
Bobo ya. Udah selesai mainnya ya.
Papa temenin main dulu di sini ya.
Oke. Iya. Biar aku pegangin, Tante. Nggak apa-apa.
Gak apa-apa, nanti biar aja tante aja tambah.
Maaf ya, aku nggak nganter sampai ke atas ya.
Bukan, Ma, bukan kantor. Aku mau ke rumah sakit.
Soalnya mau bantuin Feli di sana.
Pak Al kan nggak langsung ke rumah sakit.
Karena mau antar dulu keluarganya ke Pondok Pelita.
Oh gitu. Ya udah.
Oh ya, makasih udah mau anterin aku sampai di apartemen.
Udah, Mbak Bella duluan aja ya.
Tante mau bicara sama Randy dulu.
Tunggu dulu, Ren.
Kamu lagi dekat sama Mbak Felis.
Deket gimana maksudnya?
Ya dekat seperti orang PDKT gitu, Ren.
Mama ada-ada aja sih.
Ya pastilah aku dekat sama Felis.
Tapi hanya partner kerja aja, Ma.
Felis kan sekretarisnya Pak Al.
Aku personal asistennya Pak Al.
Pasti kita deket.
Tapi di antara kita nggak ada apa-apa.
Ya, ya nggak apa-apa sih, Ren.
Tapi itu kamu nggak lihat itu.
Mbak Bella kayaknya tuh cemburu lihat kamu dekat sama Mbak Felis gitu.
Iya, Mama lihatnya kayak gitu.